Swedia dan Inggris sudah 24 kali berhadapan, namun baru 3 kali di Piala Dunia.
Dari 24 pertemuan, Swedia menang 7 kali berbanding 8 milik Inggris dan 9 sisanya berakhir imbang.
Duel terakhir keduanya terjadi pada November 2012 saat Zlatan Ibrahimovic mencetak seluruh gol Swedia yang menang 4-2.
Dan berikut persiapan Swedia dan Inggris jelang laga perempat final Piala Dunia 2018.
Swedia akan kehilangan bek kanan andalannya, Mikael Lustig, yang mendapat akumulasi kartu kuning.
Sebagai gantinya, Emil Krafth siap masuk starting line up untuk lawan Inggris.
Namun, lini tengah Swedia akan kembali dihuni Sebastian Larsson setelah menjalani hukuman bertanding di babak 16 besar.
Menjelang duel di Samara Arena, pelatih Jan Andersson memuji progres yang ditampilkan tim nasional Inggris.
Och energin som finns i engelsk fotboll, den har jag alltid uppskattat. Sen spelar man ju fotboll på ett helt annat sätt idag, så att det är inte det England som jag växte upp med. Di kubu Inggris, Jamie Vardy dipastikan tak bisa main karena masih berkutat dengan cedera pangkal paha saat melawan Kolombia.
Ashley Young dilaporkan sudah pulih dari cedera engkel, begitu juga dengan Kyle Walker yang sudah kembali mencapai kebugaran penuh.
Empat pemain Inggris yang terancam akumulasi kartu kuning adalah Jordan Henderson, Jesse Lingard, Ruben Loftus-Cheek, dan Walker.
Kapten Harry Kane menegaskan seluruh pemain Inggris semakin solid dan siap menghadapi Swedia.
Worked so hard and to come through that, and yeah, it makes us even more proud of each other. So I know I look.
At them like my brothers, and I know they would look at me the same.
Game, and we do anything for each other, and that's what we got to do for the rest of the tournament.
Sepanjang turnamen Piala Dunia 2018, Swedia sudah membuktikan diri sebagai lawan yang sulit ditaklukkan.
Meskipun di atas kertas, Inggris lebih diunggulkan menang, namun The Three Lions patut waspada.
Dan kita akan membahas pertandingan ini bersama pandit sepak bola Jalu Wirajati.
Selamat datang, Kang Jalu.
Tapi sebelum kabar baik, Kang Jalu gimana? Sedih ya karena Brazil kalah? Enggak.
Saya sudah melihat bahwa Belgia ini punya potensi ya untuk menyulitkan dan terbukti pada pertandingan semalam.
Walaupun Brasil secara penguasaan bola lebih mendominasi, ternyata taktik Roberto Martinez yang menerapkan dua gelandang bertahan.
Menggeser si Kevin De Bruyne ke depan untuk menemani Lukaku dan Hazard berhasil.
Brasil akhirnya harus tersisih ya, walaupun kita tahu bahwa Brasil adalah tim yang paling diunggulkan dari sisa kontestan Piala.
Tapi kalau kita melihat Piala Dunia kali ini memang uniknya ialah banyak hasil yang tidak terduga.
Apa yang bisa dibaca dari gejala itu?
Ya, kalau saya sih melihat bahwa ini pertandingan Piala Dunia ini pasti pride yang dibawa adalah mewakili negara.
Semua tim pasti akan berusaha.
Kemudian kita melihat ada bahwa perkembangan taktik yang lebih fokus mengutamakan pertahanan dan mengandalkan serangan balik.
Salah satunya adalah tim Swedia yang akan kita bahas hari ini.
Mereka bermain begitu luar biasa. Bayangkan saja.
Dari segi penguasaan bola, tapi mereka bisa menciptakan 32 peluang melalui open play.
Berbandingkan dengan Inggris yang total hanya mengkreasi 25 peluang.
Jadi saya rasa taktik ini yang memang dengan menguatkan lini pertahanan.
Membuat beberapa tim kesulitan untuk meraih. Baik.
Karena udah membahas tadi masalah Swedia sedikit.
Kita langsung melihat ya bagaimana skema permainan Swedia.
Kalau kita melihat sendiri, Swedia sejauh ini mungkin yang seperti Kang Jalu katakan juga.
Mereka juga termasuk tim yang paling sedikit kebobolan, iya kan?
Tapi bagaimana sebenarnya nanti laga ini akan berjalan bagi Swedia?
Kalau saya sih melihat kalau kita dari pertandingan-pertandingan sebelumnya.
Swedia pasti akan bermain dengan pola 4-4-2 ya. Nah,
Dan setiap para pemain ini akan ketika mengalami serangan.
Akan bermain sangat kompak untuk memainkan garis pertahanan rendah.
Ini terbukti beberapa kali permainan seperti Meksiko, begitu Jerman.
Walaupun Jerman pada akhirnya menang, kerap kesulitan.
Mereka akan mengandalkan tiga pemain nih.
Ketika melakukan serangan balik cepat.
Toivonen beberapa kali.
Juga ketika Swedia bertahan pasti akan membantu salah satu dari sektor pertahanan.
Menghadapi Inggris yang tampil biasanya lebih mendominasi.
Forsberg dan Berg ini pasti akan sangat diandalkan.
Untuk serangan-serangan balik cepat dari sektor tengah.
Tapi kalau kita perhatikan juga Forsberg bisa dikatakan dari 14 kali percobaan.
Dia baru bisa gol kemarin satu kan.
Tapi juga kalau kita lihat di sini ada Lustig yang tidak bermain.
Anda melihat ini akan mengurangi produktivitas dari penyerangan dari sisi sayap yang akan dimiliki Swedia? Kalau saya sih melihat serangan dari Swedia rata-rata bukan.
Hanya dari sayap, tapi mereka akan memanfaatkan kelengahan dari para pemain penyerang lawan.
Ketika mereka bisa memotong bola, mereka pasti akan melakukan serangan baik cepat.
Entah itu ke arah Forsberg maupun ke arah Toivonen yang
Maupun Marcus Berg yang bermain di lini depan.
Ini yang kita lihat pada pertandingan melawan Meksiko.
Swedia akan bermain sangat disiplin.
Mereka memancing lawan untuk bermain ke area pertahanannya sendiri.
Menyerang habis-habisan ke arah perang.
Kemudian melihat celah dan itu melakukan serangan baik, dan biasanya itu memang.
Ekdal dan Sebastian Larsson yang kemarin sudah kembali tampil.
Laga ini akan memegang peranan kunci.
Berarti Anda melihat nanti penyerangan balik.
Serangan balik itu akan muncul dari Ekdal dan Larsson.
Ketika mungkin lawan terlalu asik menyerang ya.
Dan kalau kita melihat seandainya.
Ada satu nama di sana yang sebenarnya cukup bisa saya katakan.
Saya cukup suka melihat permainannya.
Walaupun dia sudah berumur kayak Kang Jalu juga ya.
Granqvist di sini. Dia mencetak 2 gol dari penalti.
Sebenarnya kematangan usia dan seperti apa dia mungkin harus.
Menjaga garis pertahanan Swedia dan juga ikut membantu penyerangan.
Kalau Granqvist cukup terbantu dengan strategi yang dilakukan oleh Anderson.
Mereka bermain semua.
Ada 8 pemain bertahan Swedia ketika lawan menyerang.
Granqvist walaupun dari segi usia.
Tapi dia punya kemampuan dalam membaca bola.
Akan sangat melengkapi dengan Lindelof yang menurut saya unggul dalam bola-bola udara.
Tapi jangan salah.
Granqvist ini dan Lindelof ini juga menjadi andalan ketika terjadi set piece di kotak penalti lawan.
Mereka punya keunggulan dalam hal postur tubuh.
Hal ini menjadi sangat penting karena kita tahu bahwa.
Inggris pun sangat mengandalkan set piece.
Baik, berarti Anda melihat bahwa di sini Swedia cukup mampu untuk mengantisipasi gol gol set piece.
Yang mungkin diciptakan oleh Inggris karena sejauh ini kita melihat Inggris cukup banyak menciptakan.
Betul, dari 25 kreasi 16 di antaranya lewat set piece dan gol pun demikian ya.
Dari total hanya dua yang melalui open play.
Jadi saya rasa memang tugas utama para pemain Swedia kali ini adalah bagaimana.
Mengeliminasi atau meminimalkan peluang Inggris dari situasi bola mati.
Karena itulah yang memang menjadi andalan utama walaupun.
Kita tidak bisa memungkiri bahwa sebenarnya ada beberapa pemain Inggris yang punya kemampuan untuk melakukan penetrasi dan mencetak gol dari open play.
Baik, kalau gitu kita beralih ke Inggris. Kita akan melihat Inggris.
Inggris sendiri, apa saja sebenarnya pilihan strategi yang mungkin dimiliki oleh pelatih Southgate dengan sejumlah pemain yang dimiliki? Karena kita tahu usia cukup muda ya. Ya.
Kita melihat yang paling menarik adalah ketika dia memainkan Sterling untuk sebagai tandem dengan Harry Kane.
sterling di sini sebenarnya diposisi adalah pemain nomor sepuluh
Ini dia Southgate tentu melihat bahwa Sterling ketika bermain.
Di Liverpool maupun di Manchester City beberapa kali tampil di posisi nomor 10 dan tampil begitu cemerlang.
Di Manchester mungkin dia hanya kehalangan oleh David Silva ataupun Kevin De Bruyne, tapi sejatinya di posisi nomor 10 Sterling begitu luar biasa.
Nah, ketika Harry Kane bisa dimatikan oleh Granqvist, peran Sterling ini akan sangat vital, Rian, karena dialah yang bisa masuk dari lini kedua.
Sementara kekuatan utama Inggris lainnya adalah serangan dari dua sektor sayap.
CPR dan Kita melihat.
Iya, betul, terutama Kieran Trippier. Dia menjadi chance created yang paling banyak dari timnas ini melalui umpan-umpan silangnya. Nah,
Yang menjadi persoalan dari Inggris adalah apakah mereka akan melakukan kesalahan yang sama seperti melawan Swedia.
Maaf, seperti ketika Swiss melawan Swedia. Ketika itu Swiss sering kali melakukan umpan-umpan lambung, tapi kemudian bisa dimantahkan oleh Lindelof maupun Granqvist.
Nah, inilah di sinilah peran yang sangat penting adalah dari Dele Alli dan juga Sterling dan Lingard untuk mencetak gol dan mengkreasi dari lini kedua. untuk buffer di tengah ya,
Baik, tapi kalau kita lihat juga, saya jarang sekali melihat duet Harry Kane dengan Rashford.
Seandainya Sterling mungkin tidak padu.
Dengan Harry Kane ataupun juga Kane yang sudah dimatikan.
Apakah ada kemungkinan Rashford berduet dengan Sterling di depan?
Ya, sangat mungkin. Tapi kita melihat kemungkinan Sterling yang akan digantikan juga ya.
Rashford tentu bermain dengan karakter yang saling melengkapi dengan Harry Kane.
Harry Kane dia bisa sebagai target man serta Rashford bermain lebih menjelajah. Yang itu yang dilakukan di Manchester United.
Ya, seperti halnya Sterling, mereka akan Rashford akan bermain lebih liar ke arah sektor sayap.
Baik, berarti mungkin agar Harry Kane bisa membuka ruang seperti itu ya.
Kita lihat lawan dalam hal ini Swedia tidak bermain dengan gaya ball possession.
Sementara Inggris pasti akan sangat mengandalkan ball possession.
Apakah ini menjadi kelemahan atau justru juga bisa menjadi kekuatan karena terus aktif menguasai bola?
Ya, ini bisa menjadi kelemahan ketika Inggris bermain sangat sabar. Jangan sampai back-back mereka terpancing.
Mereka harus mencontoh dari Meksiko. Ketika Meksiko tampil begitu dominasi atas Swedia, ada dua.
Ada dua pemain bertahan Meksiko yang ikut membantu penyerangan.
Dan situlah ketika dua serangan balik cepat dari Swedia bisa berbuah gol.
Jadi tugas dari ini adalah Harry Maguire, John Stones jangan sampai terlalu aktif.
Biarlah Kyle Walker yang sebagai pemain yang ikut membantu lini tengah untuk memotong serangan pertama.
Karena ketika Maguire dan Son ikut membantu dan naik menyerang.
ada celah yang bisa dimanfaatkan oleh young force luke maupun ola toyvonen ketika melakukan serangan balik

Ketika mungkin serangan balik terjadi.
Siapa yang bisa kita katakan mungkin pemain yang harus paling bertanggung jawab untuk berada di tengah?
Dan mungkin bisa memutus serangan balik tersebut.
Jordan Henderson tampaknya. Jordan Henderson. Jordan Henderson harus menjadi Dia punya kemampuan.
Dia punya kemampuan untuk menjadi pemotong pertama sekaligus dia juga bisa memberikan umpan pertama ketika melakukan serangan balik cepat bagi Inggris.
Henderson sendiri memang posisi sejatinya bukan gelandang bertahan, tapi dengan kemampuan passing dia dan kemampuan dia membaca bola.
Tugas utamanya tentu bukan tackling, tapi mengarah.
Membaca arah passing dari Swedia dan dia tahu harus kapan memotongnya.
Baik, kalau begitu kita pengen tahu juga nih Kang Jalu dari
Anda sendiri tadi strategi sudah kita lihat seperti apa kekuatan dan kelemahan kedua tim. Ini laga akan berlangsung 90 menit atau akan berlanjut ke adu penalti?
Ya, kalau saya sih berharap ini berlangsung dan selama hanya 90 menit dengan salah satu tim meraih kemenangan tipis.
Siapa yang menang?
Potensi menang paling besar tentu di Inggris.
Di Inggris ya? Betul. Di atas kertas tapi Kang Jalu.
Ya, tapi kalau saya sih melihat Inggris penampilannya gini, berbeda dengan Inggris era-era sebelumnya.
Inggris kali ini adalah Inggris yang bermain lebih kompak. Ketika era Steven Gerrard, Lampard maupun David Beckham, mereka adalah tim yang bermaterikan pemain bintang.
Tapi kali ini Inggris menurut saya adalah tim bintang. Dalam artian mereka kumpulan materi pemain yang bagus, kemudian dikumpulkan oleh Gareth Southgate dan menjadi tim yang lebih kompak dibandingkan era sebelumnya.
Berarti walaupun dengan usia muda dan pengalaman mungkin yang masih cukup minim di Piala Dunia, Anda melihat Inggris akan memenangkan laga ini?
Ya, dengan menghadapi Swedia saya rasa Inggris punya peluang itu. Tapi kita berbicara hanya partai perempat final dulu.
Baik, siapa yang akan mencetak gol kalau begitu?
Harry Kane mungkin akan dimatikan, tapi gini, ketika mendapatkan situasi bola mati, Harry Kane tidak boleh dikesampingkan. Harry Kane.
Baik, kalau gitu Kang Jalu. Baik, bagi Anda juga yang fans Inggris mungkin ya, mungkin sepakat dengan Kang Jalu silahkan aja. Tapi kalau saya sih melihatnya sepertinya Swedia ya, karena Swedia semakin gak terduga semenjak ada Ibrahimovic.
Betul, ya karena memang secara iya sama seperti Inggris sebagai pemain yang tim sebagai tim lebih kompak karena mereka tidak ada satupun yang akan dituju dalam artian permainan lebih merata. Iya ya. Baik.
Baik, nggak kayak Brazil ya, terlalu bergantung sama Neymar.
nah kasihan brazil ya pak
Udah kalau gitu Kang Jalu.
Sampai ketemu lagi ya.